Bangun, nak. Kita harus cepat pergi dari sini.
Kali ini akan aku bikin kau tidak bisa berdiri lagi.
Bunda, jangan lukai ibundaku.
Bunda tidak apa-apa.
Ibunda tidak apa-apa.
Ada baiknya kalian mati bersama.
Ibu dan anak.
Mundurlah, biar ibunda yang menghadapinya.
Tidak, Bunda. Sudah kewajiban sebagai anak.
Untuk menjaga ibundanya yang melahirkannya.
Aku.
Bangun, Nak. Putraku. Putraku bangun, Nak. Putraku. Aku tidak apa-apa, Bunda.
bunda bangun ya
Kenapa kamu
Aku sama sekali tidak bisa mengeluarkan ilmu kanuragan.
Tetaplah di sini, Ibunda akan menghadapinya.
Wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada para penduduk di sini.
Untuk menerima cobaanmu ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Wahai Syekh, kenapa Allah begitu kejam sekali dengan kita?
Kisanak, Allah tidak kejam.
Sesungguhnya itu adalah bentuk cinta Allah kepada hamba-hamba.
Dan agar kalian bisa kembali kepada jalan yang lurus.
Kalian yang terkena musibah.
Janganlah bersedih.
Karena setiap rasa sakit yang kalian derita.
Kalau kalian jalin dengan ikhlas dan tulus.
Insya Allah ada nilai-nilai kebaikan.
Ingat janji Allah Subhanahu wa taala.
Salah satu di antara keduanya.
Musibah demi musibah.
Di sana, apa yang kita miliki di dunia ini hanya semata titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berkehendak.
Kalau Allah ingin mengambil milik kalian semuanya.
Dengan cara apa pun.
Kalian harus belajar ikhlas.
Diambil oleh Allah Subhanahu wa.
Terima kasih, Syekh, atas petunjuknya.
Maka dari itu Kisanak.
Kalau kita ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala.
Mari para Kisanak.
Kita berdoa bersama-sama.
Dengan membaca Sayyidul Istighfar.
Dulu menguasai istana Gagah Hitam.
Istana itu dihancurkan oleh Siliwangi.
Dia datang ke sini untuk menghancurkan Siliwangi.
Dan membumi hanguskan Pajajaran. Ya, Nyai.
Aku yakin sekali.
Pasti tidak sanggup.
Siliwangi sudah terkubur.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Kita cari tempat yang aman.
Kenapa kau diam saja?
Aku memang mau pergi.
Tapi bukan jadi pengikut dia.
aku mau pergi ke tempat yang lebih tua

Aku di sini yang lebih tua.
Jadi pantas kalau aku yang kalian patuhi.
Kalau begitu.
Mari kita buktikan siapa yang lebih patut untuk dipatuhi.
Kalian kenapa berkelas?
Kita harus bekerja sama.
Diam saja, Mahesa.
Kau buktikan saja sendiri siapa yang pantas.
Kau ikuti. Siap.